Kenapa aku harus seperti ini?
Lain keputusan aku nikah sama Andi.
Jadi pergi ke mana ya?
Cepat banget dia hilangnya.
Mana hujan gede gini lagi.
Banyak petir gini Riri malah berteduh di bawah pohon.
Haris pasti disuruh Andi untuk.
Aku harus segera pergi.
Udah lepasin aku.
Kamu gak apa-apa?
Ya, aku gak apa-apa.
Kamu disuruh Andi kan pasti?
kamu kalau hujan gede kayak gini kamu jangan bertarung dibawah pohon
Aku nggak mau pulang, ngerti nggak?
Kita ngumpet.
Kamu udah gak apa-apa.
Apa kita periksa ke rumah sakit aja ya?
Enggak usah.
Hujan sama petir kayak gini.
Dan Riri masih di luar.
Aku udah bersalah besar sama Riri.
Dia nggak seperti yang aku duga.
Malah dia susah payah bekerja.
Buat membantu keuangan keluarga.
Kamu mau ke mana sih?
Mau cari Riri, Ma.
Udah, kamu nunggu di sini aja.
Kan Haris lagi nyari Riri.
Nanti daripada penyakit kamu kambuh di jalan, makin repot loh.
Udah gak apa-apa ya.
Nurut sama mama.
Di luar hujan.
Nanti penyakit kamu makin parah.
Udah kamu istirahat ya.
Kamu gak usah cemas soal Riri.
Haris pasti bisa bujuk dia untuk pulang.
Sekarang Mama anterin kamu ke kamar aja.
Kamu tuh benar-benar konyol ya.
Udah tahu hujan petir kayak gini, kamu malah berteduh di bawah pohon.
Udah untung kamu gak kesambar petir, Riri.
aku gak mau pulang
Kalau kita nggak pulang terus kita mau ke mana?
Kamu nggak bisa jawab.
Kalau nggak gini aja.
Kita pergi yang jauh, kita tinggalin.
Kamu gak bisa kayak gitu, kamu tuh punya kerjaan.
Kamu punya istri, kamu punya kontrak.
Kamu aja yang pulang.
Biar aku aja yang pergi jauh.
Kamu pulang aja.
Kenapa sih, Haris?
Telepon sedang sibuk.
Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Mereka kabur bareng.
Untuk sementara waktu.
Kau bisa tinggal di sini dulu.
Kontrakannya udah aku bayar semua.
Jadi kamu bisa nenangin diri kamu.
Habis itu terserah kamu.
Kayaknya aku gak akan pulang lagi, Riz.
Aku akan nunggu sampai anak ini lahir.
Aku akan ngurus sendiri.
Sekarang aku minta kamu pulang ya.
Kamu lupain aku.
Kamu pulang sekarang.
Jangan biarin aku jauh dari kamu dan juga anak aku.
Tapi aku bukan istri kamu, Riz.
Istri kamu tuh Tanti.
Jangan pernah bahas-bahas nama itu lagi.
Kamu yang keluar atau aku yang keluar?
Kamu dan juga anak aku.
Kita bukan suami istri.
Gak baik kalau kita berdua di sini.
Aku yang ngalah.
Aku bakal keluar.
aku yang ngalah
Kamu mengandung anak aku, Ri.
Kamu ibu dari anak aku.
Kenapa kita nggak bisa bersatu?
Kenapa aku harus seperti ini?